Ger Prabu harus berbakti sama Raka.
Berbakti sama masyarakat.
Kisanak jangan pergi dulu.
Tinggallah sebentar di sini bersama kami.
Karena perampok itu pasti akan datang ke sini.
Untuk balas dendam.
Betul. Kami tidak berani melawan perampok itu.
Karena mereka memiliki.
Ilmu tenaga dalam lebih tinggi.
Tapi ada hal penting lain.
Jika Kisanak pergi sekarang.
Itu sama artinya Kisanak menjerumuskan kami.
Untuk dibunuh oleh para perampok itu.
Mereka perampok yang sangat kejam, Kisanak.
Mereka bisa melakukan apa saja.
Merampok, menculik gadis kampung.
Bahkan membakar rumah warga kampung sini.
Kisanak sudah memulai pertarungan.
Dengan perampok itu.
Saya ingin sekali melindungi kalian.
Ada hal lain.
Dia benar-benar hebat.
Putraku, sepertinya dia akan menjadi ancaman besar di istana ini.
Nampaknya dia juga dekat dengan Walang Sungsang dan Nimas Rara Santang.
Alhamdulillahirobbilalamin.
Prarsini, kau sungguh luar biasa.
Biarkan saja dia di situ.
Nanti juga sebentar lagi Gusti Amuk Marunggul akan sadar dan tidak akan mengamuk lagi.
Sebab racun siluman ular sudah hamba singkirkan.
Ger Prabu, sampurasun, Ger.
Reup angin reureuh heula, alam simpe dunya.
Poma aya nonoman ti Pajajaran.
Nger Prabu. Bade ka mana, Nger Prabu?
Bukankah Ger Prabu sudah berjanji?
Meninggalkan istana Pajajaran, ger.
Tapi Resi, keluarga
Ambuing, ambuing, Ger Prabu.
Sabda Pandita Ratu.
Ger Prabu sudah berjanji untuk lengser ke Prabon.
Rek janji ninggalkeun kahirupan dunia.
Janji bakal ninggalkeun kanyaah kasih sayang ka keluarga, Ger.
Itu adalah ujian, Ger Prabu.
Jangan mempersulit perjalanan Ger Prabu.
Untuk menuju pada kekesempurnaan.
Aku benar-benar sudah termakan oleh hawa nafsuku.
Maafkan aku, Resi.
Tidak usah minta maaf, Nger Prabu.
Yang perlu Ger Prabu lakukan.
Adalah menjalankan hukuman Ger Prabu.
Sanes mapatahan ngojay kameri, ger.
Sagala ge geus aya di hidep.
Estuning kula ukur ngajalankeun tugas teh Hyang Widi.
Supaya Nger Prabu menjalankan hukuman.
Ger Prabu harus berbakti sama rakyat.
Berbakti sama masyarakat.
Untuk itu, Ger Prabu.
Pulang ka Pajajaran.
Ngartos, Ger Prabu.
Sampurasun, Ger Prabu.
Aku kesal dan kecewa.
Karena telah gagal menghukum mati putra putri Ibunda Subanglarang.
Padahal itu semua hampir berhasil.
Apa yang sudah terjadi tidak dapat diulang.
Tapi Bunda yakin akan ada kesempatan di lain waktu.
Karena rakyat sudah tahu Yunda Subanglarang beserta putra putrinya tidak bersalah.
Kau harus bisa menunjukkan kemesraan keluarga di hadapan rakyat.
Maksud ibunda?
Kau harus berkeliling ke desa-desa.
Dengan membawa Yunda Subanglarang beserta putra putrinya.
Untuk menunjukkan bahwa hubungan di antara kalian baik-baik saja.
Itu semua sangat penting, putraku.
Untuk mengembalikan simpati rakyat padamu.
sampai jumpa lagi
Aku
Aku
Aku
Aku
Aku

Aku
Aku

Perkenalkan Gusti Prabu. Namaku Prahasini. Tabib yang diutus oleh Gusti Ratu Kentring Manik untuk menyembuhkanmu.
Rai Kentring Manik.
Di mana adikku tercinta, Rai Kentring Manik? Dan juga Gusti Prabu Surawisesa, keponakan tercintaku.
Gusti Prabu, saat ini mereka sedang berada di luar istana.